Petugas Dinas Peternakan dan Perikanan Kabupaten Ciamis, Jawa Barat menggelar inspeksi mendadak pemotongan hewan kurban.
Hasilnya masih ditemukan sapi yang mengandung cacing hati.
Sejumlah tempat pemotongan hewan kurban di Kabupaten Ciamis didatangi petugas.
Selain untuk memeriksa kesehatan daging, kepala serta kaki, petugas juga memeriksa jeroan sapi.
Hasilnya 8 ekor sapi yang dipotong di Jalan Jenderal Sudirman, Kabupaten Ciamis ditemukan mengandung cacing hati.
Hati sapi ini dilarang dikonsumsi karena bisa membahayakan kesehatan manusia.
Petugas membuang hati sapi yang mengandung cacing agar tidak dibagikan.
Meski terdapat temuan cacing hati, daging sapi dinyatakan sehat layak konsumsi.
Petugas terus memantau proses pemotongan hewan kurban agar peredaran daging bermasalah bisa diminimalisir.
Di Kota Malang, Jawa Timur, Dinas Peternakan dan Pertanian Kota Malang menyebar 39
Petugasnya di sejumlah lokasi pemotongan hewan di 5 kecamatan saat perayaan Idul Adha.
Di Masjid Darussalam, Kecamatan Blimbing, Kota Malang, petugas memeriksa cacing hati pada sapi dan kambing.
Sampel hati yang diduga mengandung cacing dipisahkan untuk diperiksa.
Selain hati bercacing, petugas juga menemukan paru-paru sapi yang terinfeksi.
Cacing dan paru tersebut dimusnahkan karena dikhawatirkan menular pada manusia jika dikonsumsi.